Bergeser ke Sumatera Selatan, Sriwijaya FC menggelar arak-arakan Piala Gubernur Kaltim di Jalan Protokol Kota Palembang pada Kamis siang.
Piala Gubernur Kaltim berhasil dimenangi Sriwijaya FC usai mengalahkan Arema FC di babak final dengan skor 3-2 di Stadion Palaran, Kalimantan Timur.
Ribuan orang ikut menyaksikan arak-arakan tersebut.
Arak-arakan dimulai dari Bandara Sultan Mahmud Badaruddin II Palembang menuju pusat kota dan berakhir di Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring.
Di sepanjang jalan dipadati warga yang ingin menyaksikan Piala Gubernur Kaltim.
Kapten Sriwijaya FC, Hamka Hamzah memegang trofi Piala Gubernur Kaltim di atas mobil, didampingi pelatih Rahmad Darmawan, manajer dan presiden Sriwijaya FC.
Di mobil kedua terlihat pemain Makan Konate, Alberto Goncalves dan Mohamadeo Ndiaye.
Sejumlah pemain FSC lainnya, Esteban Vizcarra, Manucher Jalilov, dan Teja Paku Alam tampak tersenyum bangga mempersembahkan trofi pertama yang diraih klub Laskar Wong Kito.

Ribuan supporter Sriwijaya FC dari Singamania, Ultras, dan S-Man mengeluh-ngeluhkan klub kebanggaan mereka dengan mengendarai sepeda motor.
Di sepanjang jalan sempat terjadi kemacetan karena banyaknya orang yang mengikuti konvoi.
Sejumlah fans mengaku bangga dengan klub Sriwijaya FC dan berharap dapat menjuarai Liga.
1 2018. Semoga tren positif ini selalu dilanjutkan sampai kita menjadi juara Liga.
3-1, bangga.

Sementara itu, Presiden Sriwijaya FC menyatakan sambutan luar biasa masyarakat Palembang menunjukkan kecintaan mereka pada klub Laskar Wong Kito.
Luar biasa jadi sambutan masyarakat Sumatera Selatan.
Khususnya warga Palembang ini membuktikan kecintaan yang luar biasa terhadap kesebelasan terbaik di tanah air.
Juara Piala Gubernur Kaltim, pemegang 22 trofi.
Ini menunjukkan bahwa rasa cinta ini memang harus dibalas ke depan dengan prestasi-prestasi selanjutnya yang lebih baik.
Kita ke depan ada Piala Liga, kita ada Piala Indonesia, Piala Copa mulai bulan April.
Jadi kita tentang tadi saya sudah bicara dengan coach bagaimana kita memberikan prestasi yang lebih baik lagi untuk masyarakat Sumatera Selatan.
Usai arak-arakan Piala Gubernur Kaltim, manajemen klub akan meluncurkan skuad Sriwijaya FC untuk melalui kompetisi.
Liga 2018.
Sriwijaya FC pernah menjuarai divisi utama Liga Indonesia 2007 dan Liga Super 2011.